Dan dengan ruang mengadu Bala Pak Jamakang ini.
Saya dan kita semua berharap semakin banyak masyarakat yang memberanikan dirinya.
ATR BPN Provinsi Sulawesi Selatan dengan resmi saya nyatakan dibuka.
Masalah-masalah atas tanah dan dengan ruang mengadu Bala Pak Jamakang ini, saya dan kita semua berharap semakin banyak masyarakat yang memberanikan dirinya.
Tidak sungkan-sungkan, tidak segan-segan, tidak malu-malu.
Tidak takut-takut untuk datang dan bisa menceritakan apa yang sedang dihadapi.
Sehingga kami bisa merespons dan mencari solusinya dengan lebih cepat.
Karena kita tahu urusan pertanahan itu tidak hanya murni.
Terkait dengan ATR BPN, tetapi juga banyak stakeholders.
Banyak instansi, lembaga lain yang juga terlibat dalam urusan-urusan itu.
Jadi saya berharap ini bisa menjadi sebuah terobosan dan bisa produktif.
Tadi saya pesan kepada semua, jangan hanya ruang, karena ruangnya bagus.
Jangan hanya ruang yang bagus, tetapi benar-benar responsif.
Ditambah sebetulnya selain ini, kita juga sedang terus menyusun strategi komunikasi.
Yang semakin efektif untuk memberikan informasi, mengedukasi, membangun literasi bagi publik.
Masyarakat luas karena belum tentu semuanya memahami apa yang menjadi keharusan.
Misalnya, seberapa penting sertifikat tanah itu? Mengapa kita harus urus dengan segera?
Bagaimana kita harus bertindak jika tanah kita diserobot oleh mafia tanah.
Apa yang harus dilakukan ketika tanahnya itu berhimpitan dengan kawasan hutan misalnya.
termasuk juga kalau ada permasalahan bagaimana langkah langkah penjelasannya